Abah minta lu jangan ikut campur lagi ya soal urusan Abah sama si Kardun. Emangnya ada apa?
Sih, Bah? Abah cuma takut aja si Kardun kudunya nekat nyakitin lu. Siapa sih si
Kardun, seenaknya aja mau macem-macemin cucu gue. Asal tahu aja ya, Din ya.
Aku pengen ngomong sesuatu sama kamu. Boleh nggak? Boleh.
Gak tahu, Re. Cuman sampai sekarang aku merasa yakin bahwa Rumana itu masih mencintai aku, Re. Dan aku
Rumana memutuskan hubungan kami karena sesuatu hal. Dan
Rasanya aneh sekali, Rek. Kamu bisa bayangkan, Rumana memutuskan hubungan kami, tapi dia merasa sakit hati.
Itu yang membuat aku yakin sekali, Re. Kalau Rumana masih mencintai aku.
Sekarang aku ingin banget ketemu dengan dia. Aku ingin ngobrol. Aku ingin meyakinkan dia.
Menurut aku, kamu harus coba lagi.
Kamu harus terus memperjuangkan cinta kamu ya, Rob.
Kamu mau mendengarkan semua masalahku?
Kamu memang sahabat yang baik.
Ya udah, aku mau kerja dulu ya.
Ya Allah, rasanya sakit sekali.
Melihat orang yang aku cintai ternyata sama sekali tidak melirik aku.
Dia masih sangat besar mencintai Rumana.
Cucu Aki lagi patah hati.
Lu beneran udah putus sama si Robi?
Gue salah nilai selama ini.
Gue pikir dulu laki-laki yang paling baik, ternyata dia ngecewain gue.
Tapi ya mungkin Rum sama Bang Robi gak jodoh.
Terus gimana hubungan lo sama si Duda?
Dia ganteng juga loh.
Dia baik tuh kelihatannya.
Iya sih, Ki.
Abah sama Umi juga pengennya Rum itu sama Bang Rahmadi.
Rum tuh udah coba, Ki, untuk mencintai Bang Rahmadi.
Tapi tetap aja gak bisa.
Apalagi kedua orang tuanya Bang Rahmadi gak suka banget sama Rum.
Dan gak akur sama Abah sama Umi.
Sekarang gini aja deh.
Lo jawab pertanyaan gue jujur.
Lo milih siapa?
Jangan ae ae, jawab pertanyaan Aki.
Gua udah tebak isi hati lo.
Ya udah, sekarang mendingan lu ikut Aki ya.
Di mana Aki tahu tempat menyelesaikan masalah.
Ya Allah, sebenarnya gimana posisi aku sekarang?
Apa aku harus kasih tahu Robi kalau Rumana sudah mulai mencintai Mas Rahmadi?
Jadi Robi tidak mengharapkan Rumana lagi.
Dan Rumana bisa mengurangi perasaan bersalahnya setelah tahu Robi tidak mengharapkannya lagi.
Kalau Mbak Rere itu emang bener-bener mau tahu.
Bang Robi itu sekarang udah digantiin sama Bang Rahmadi di hati Rum.
Mungkin memang ini yang harus aku lakukan.
Semoga semuanya berjalan lancar dan.
Apa yang aku lakukan ini sesuatu yang benar.
Aki tuh paling demen ngeliat perawan kayak lo.
Rajin ngerawat tanaman.
Emangnya kenapa, Ki?
Nanti kalau lo udah nikah, lo kan punya rumah sendiri.
Nah, rumah lo tuh kelihatan adem, indah karena lo rajin ngerawat tanaman.
Abah minta lu jangan ikut campur lagi ya soal urusan Abah sama si Kardun.
Emangnya ada apa sih, Bah?
Abah cuma takut aja si Kardun kudunya nekat nyakitin lu.
Siapa sih si Kardun?
Seenaknya aja mau macem macemin cucu gue.
Asal tahu aja ya, Din ya.
Siapa yang berani macam-macam cucu kesayangan gue nggak segen-segen nebas leher.
Apa sih, Re, yang kamu omongin?
Rob, itu yang dikatakan sama Rum.
Bahwa yang dia cintai sekarang adalah Mas Ramadi.
Aku mengenal Rumana jauh sebelum aku mengenal kamu, Raya.
Jadi apa pun yang kamu katakan, aku tidak akan pernah percaya.
Aku tahu bagaimana perasaan kamu sama aku, Re.
Tapi tolong, kamu jangan mengatakan itu kepada aku, Rek.
Kamu jangan mencoba untuk menyingkirkan Rumana dari hatiku.
Aku hanya mengatakan apa adanya.
Kamu adalah orang yang selama ini aku kagumi.
Orang yang selama ini aku anggap sahabat.
Tapi kamu tega sekali melakukan ini sama aku, Re.
Kak, kamu nih sekarang salah paham.
kamu yang salah paham
Sampai kapan pun, aku tidak akan pernah mencintai kamu, Rek.
Sebagai seorang teman.
Aku cuma ingin mengatakan.
Kau tidak akan pernah berhasil.
Kenapa Robi malah menuduh aku yang enggak enggak?
Aku memang sangat mencintai kamu, Rob.
Tapi aku gak akan pernah mau memaksakan apa pun, Rob.
Aku gak akan pernah mau jahatin kamu.
aku akan pelengkapi report ada di fikiran celang
baik primeiro kita pulang
Boleh kita bicara sebentar?
Oh ya udah kalau gitu biar Umi duluan aja ya.
Gak enak kalau bicara di sini. Kita bisa di sana aja yuk.